Badan Narkotika Nasional memastikan pengendalian jaringan narkotika yang ditangkap di kawasan Penjaringan Jakarta Utara.
Dengan barang bukti sabu-sabu seberat 45 kg yang disimpan di dalam pipa baja adalah Freddy Budiman.
Sementara itu dari 5 orang yang berhasil ditangkap, salah satunya adalah napi penghuni Lapas Cipinang yang bertugas sebagai kaki tangan Freddy.
Meski berstatus sebagai narapidana di Lapas Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah, terpidana mati kasus narkoba,
Freddy Budiman ternyata masih bisa mengendalikan bisnis haramnya dari balik jeruji.
Hal itu terungkap dari hasil penangkapan yang dilakukan BNN di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara, Selasa kemarin.
Dengan barang bukti narkoba jenis sabu-sabu seberat 45 kg yang disimpan di dalam pipa baja.
Hasil pemeriksaan terhadap 5 tersangka yang berhasil ditangkap, diketahui bahwa jaringan sabu-sabu pipa baja tersebut.
Dikendalikan oleh narapidana di Lapas Cipinang, Jakarta Timur.
AK merupakan kaki tangan Freddy Budiman.
Dari kasus tersebut, BNN juga mengamankan 5 tersangka lainnya.
Di antaranya berinisial ED, GN, dan DD yang bertugas sebagai kurir.
Sementara dua tersangka lain yakni HE dan istrinya EN bertugas sebagai pengendali dan pengedar barang tersebut.
Ini kita berhasil menangkap ya.
Dengan pengiriman narkoba jenis sabu.
Yang sekarang modus barunya adalah dimasukkan dalam pipa.
Dan jaringan ini bekerja terus.
Sampai ini jaringan lama yang hubungannya langsung dengan saudara Freddy Budiman.
Melakukan kegiatan ini.
Sementara itu, meski Freddy Budiman terlibat dalam jaringan tersebut,
BNN tidak akan menjerat Freddy Budiman dalam kasus jaringan sabu-sabu dalam pipa baja.
karena pihak bnn terlibat dalam jaringan tersebut
Tidak ingin menunda proses eksekusi mati Freddy Budiman.